Hingga tahun 2021, setidaknya ada 13.000 pengungsi dari 50 negara di dunia berada di Indonesia.
Salah satu prioritas utama UNHCR Indonesia terhadap pengungsi di Indonesia saat ini.
Mendorong negara tujuan meningkatkan jumlah kuota resettlement.
Antara lain Amerika Serikat, Kanada, Selandia Baru, dan Australia.
Artinya, dalam satu tahun dari jumlah pengungsi yang ada,
Belum lagi, kriteria khusus pengungsi yang diinginkan negara tujuan semakin spesifik.
It is very much up to the resettlement state to decide how many and also who they want to take.
Settlement countries can have the different criteria that they would put forward. For example, they would want women, they would want families with a limited number of children. For example, they would not want to have single males. I mean, there is a lot of constraints and sort of criteria that resettlement states.
Namun sebagai salah satu negara besar di ASEAN, Indonesia harus mampu mengambil langkah tegas.
Tentang permasalahan negara asal pengungsi.
Sampai sekarang persoalannya adalah Myanmar ini masih nyaman-nyaman saja.
Bagi mereka untuk memperlakukan orang-orang yang akhirnya.
Mau tidak mau mereka akan hengkang dari sana gitu.
Kerjasama dan mungkin sikap tegas dari negara-negara tetangganya itu mungkin diperlukan.
Dan Indonesia sebagai salah satu negara terbesar di Asia Tenggara, saya kira bisa memainkan peran.
UNHCR mencatat setidaknya ada 83 juta orang dari belahan dunia meninggalkan negaranya.
Enam juta di antaranya adalah pengungsi.
Selama satu tahun masa presidensi, Indonesia memiliki kesempatan bernegosiasi langsung.
Dengan negara-negara resettlement dan organisasi PBB.
Langkah tegas Indonesia nantinya akan menjadi salah satu jawaban nasib ribuan pengungsi di Indonesia.